Nur Astiyah, perempuan hamil korban mutilasi, merupakan tulang punggung keluarga.
Ia menghidupi dua orang anak dan orang tuanya di Desa Kadujajar, Malingping, Lebak, Banten.
Keluarga besar Nur Hayati, korban mutilasi, masih menunggu kabar kepulangan jenazah.
Nur Hayati bertinggal di Kampung Waru Hasem, Kadu Jajar, Malingping, Lebak, Banten.
Ia dikenal sebagai pribadi yang bertanggung jawab dan tulang punggung keluarga.
Sejak berpisah dengan suami, Nur mencari nafkah untuk kedua putrinya yang kini duduk di bangku SMP kelas 3 dan SD kelas 5.
Bertahun-tahun, Nur berpisah dengan kedua putrinya untuk mencari nafkah di luar kampung halaman hingga ke kota Tangerang.
Sebelum bekerja di Tangerang, Nur lama menetap di Rangkasbitung menumpang di rumah kakak tertuanya.
Keluarga tidak banyak mengetahui pekerjaan yang digeluti, namun hampir setiap bulan.
Nur mengirimkan uang untuk makan.
Dan biaya sekolah kedua putrinya.
Keluarga tidak begitu kenal pada tersangka Agus.
Keluarga hanya tahu Agus warga Bogor dan berniat untuk menikahi Nur.
Terakhir Nur menghubungi keluarga.
Nur menyatakan keinginan untuk pulang kampung.
Adi Mazda, Lebak.